Ya udah, Dewi sholat sendiri.
Tapi Mas jangan lupa sholat ya.
Mas, biarpun Dewi baru kenal sama
Mas Satria itu bentar banget.
Tapi Dewi tahu.
Di dalam Mas Satria itu ada kekuatan yang terpendam.
Jadi sekarang lebih baik Mas sabar aja.
Sampai Mas bisa menunjukkan kekuatan Mas itu sama semua orang.
Jangan, Mas.
Lo selalu cari masalah.
Cewek kayak lu. Sukanya ikut campur.
Saya cuma mau nolong. Tapi kalau Mas nggak mau ditolong, ya udah.
Gak usah marah-marah.
Gue udah gak marah lagi kok sama lo.
Mas Satria lagi kesel ya?
Ngapain sih pakai naik atas genteng? Kan bahaya.
Gue biasa kali gitu.
Gue biasanya memang kalau lagi kesal gue suka menyendiri di atas genteng.
Kalau Mas Satria lagi kesel, Mas bisa kok cerita sama Dewi.
Oh, jadi Mas Satria melakukan ini karena tersinggung sama kata-kata nenek?
Lo selalu salah paham ya.
Gue bukan tersinggung kata-kata nenek.
Gue pengen nunjukin aja sama nenek.
Meskipun gue buta, gue bisa jadi orang berguna.
Gue juga bisa hidup normal.
Mas, biarpun Dewi baru kenal sama Mas Satria itu bentar banget.
Tapi Dewi tahu di dalam Mas Satria itu ada kekuatan yang terpendam.
Jadi sekarang lebih baik Mas sabar aja.
Sampai Mas bisa menunjukkan kekuatan Mas itu sama semua orang.
Nah, sekarang daripada naik ke atas genteng, mendingan kita sholat.
Yuk, udah waktunya sholat.
Lo nggak usah ngajarin gue deh.
Gue bisa sholat sendiri.
Mas, kalau sholat berjamaah itu pahalanya 27 kali lebih besar.
Gue udah tahu.
gue udah tahu
Udah mendingan lo sholat sendiri aja.
Ya udah, Dewi sholat sendiri.
Tapi Mas jangan lupa sholat ya.
Mas, biarpun Dewi baru kenal sama Mas Satria itu bentar banget.
Tapi Dewi tahu di dalam Mas Satria itu ada kekuatan yang terpendam.
Jadi sekarang lebih baik Mas sabar aja.
Sampai Mas bisa menunjukkan kekuatan Mas itu sama semua orang.
Kira-kira ibu udah tidur belum ya?
Dan kira-kira surat Dewi udah nyampe belum ya?
Dewi kangen sekali sama ibu.
Nanti kalau sampai, Ibu bisa langsung ketemu sama Dewi, kan?
Ibu udah kangen banget sama Dewi.
Gimana kalau besok aja Bu ketemunya?
Soalnya kalau sekarang takut ganggu Dewi lagi kerja, Bu.
Memangnya Dewi sekarang tinggal di mana?
Dewi tinggalnya nggak jauh dari tempat saya, Bu.
Iya, jadi gimana kalau besok aja?
Kalau saya ada waktu, saya antar ibu sama Maya untuk ketemu Dewi.
Hari ini saya akan melayani Andre.
Saya akan bawain sarapan ini ke dia.
Jangan mentang-mentang wajah kamu mirip Sita, terus kamu bisa seenaknya.
Kamu tuh cuma.
Cuma dimintain tolong untuk kerja di sini.
Jadi jangan belagu deh.
Justru karena saya dimintain tolong untuk merawat Mas Andre.
Itu kan namanya nggak bertanggung jawab.
Udah, kamu diam aja.
Sarapan dulu ya, bubur ayam kesukaan.
Kamu.
Kan suka pedes. Aku bikin.
Sita, ini kamu yang buat?
Saya minta kamu pergi.
Kamu mau pakai sambal?
Saya tuangin ya sabunnya.
Cukup nggak, Andre?
Aku nggak mau dilayanin sama kamu.
Aku mau sama Sita.
Sitanya mana sekarang?
Sita mana? Sita udah meninggal, Andre. Kamu.
Kamu jangan pernah bilang gitu sama aku.
Buka dong mata kamu, Ndre.
Sita itu belum meninggal, Sita nggak meninggal.
Aku nggak mau orang bilang gitu depan aku.
Dan aku gak mau memaafkan orang yang bilang gitu depan aku.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Kamu pergi dari sini.
Tante, saya cuma nyiapin sarapan Anda.
Suruh dia pergi dari sini, Ma.
Dia udah caci maki si.
Sama dia, suruh dia pergi dari sini, Ma.
Mila, lebih baik kamu pergi dari sini.
Nenek nggak ingin Andre tambah frustrasi.
Tante bisa ngerti perasaan kamu, sayang.
Pasti kamu kecewa, kamu marah.
Kamu sedih karena semua ini.
Tapi tolong kamu sabar sedikit.
Semua ini demi kesembuhan Andre.
Nggak ada cara lain apa?
Yang tante sama nenek lakukan tuh bukan menyembuhkan.
Tapi malah justru menjerumuskan Andre.
Kamu sendiri kan tahu, kami sudah mencoba berbagai terapi untuk kesembuhan Andre, tapi tidak ada yang berhasil kan? Tapi begitu ketemu Dewi, Andre seakan hidup kembali.
Nenek minta supaya kamu mau mengalah.
Nek, kalau sama Sita, Lila ngalah.
Karena Lila tahu Sita tuh cinta sama Andre dan Andre juga cinta sama Sita.
Dan Andre udah milih Sita.
Tapi kalau dengan perempuan ini, gadis ini, dia tuh cuma perempuan yang mirip dengan Sita.